Warga yang tinggal di permukiman sekitar Kompleks Brimob di Semarang, Jawa Tengah.
Dikejutkan ledakan besar yang terlihat dari sisi luar kompleks Brimob.
Ledakan yang terjadi di Kompleks Brimob Srondol, Semarang, Jawa Tengah.
Diperkirakan terjadi di gudang munisi.
Pasca ledakan sekitar pukul 7 pagi,
Dan kobaran api terlihat dari wilayah di sekitar permukiman warga.
Mobil pemadam kebakaran terlihat datang ke markas Brimob.
Sesaat setelah ledakan terjadi.
Kita langsung bergabung ke Mabes Polri untuk mengikuti konferensi pers.
Bersama Divisi Humas Mabes Polri.
Temuan dari masyarakat sisa Perang Dunia ke.
Demikian juga masih ada beberapa handak-handak juga.
Yang hari ini masih perlu.
Dilakukan pendinginan dan sterilisasi.
Perlu saya sampaikan juga untuk gudang tersebut.
Menyimpan beberapa jenis handak.
Sisa Perang Dunia antara lain ada.
Buah mortir besar.
Ya, ukurannya sekitar 120 cm.
Dengan diameter 60 cm.
Kemudian ada 3 buah mortir sedang.
Ukuran panjang 75 cm.
Kemudian 8 buah mortir kecil.
Ukuran 30 cm.
Dan satu buah bom ranjau.
Ukuran panjang 55 cm.
Dan diameter 80 cm.
Ini yang memicu terjadinya.
Ledakan di barang bukti penyimpanan.
Anda kisah Perang Dunia Kedua.
Kemudian langkah yang dilakukan oleh kepolisian.
Kita sudah melakukan sterilisasi langsung dipimpin oleh Bapak Kapolda.
Dan Kasat Bidum Polda Jateng.
Kemudian saat ini fokus melakukan pendinginan.
Terhadap tidak menutup kemungkinan.
Masih ada sisa handak yang masih belum meledak.
Kemudian langkah yang berikutnya.
Melakukan pendataan kembali.
Apa yang menjadi kerusakan.
Dampak dari ledakan tersebut.
Tim Jibom dari.
Hari ini sudah terbang ke Jawa Tengah.
Kemudian melakukan sterilisasi.
Dan kemudian nanti.
Apabila masih diketemukan handak-handak yang cukup berbahaya.
Langkah selanjutnya akan dilakukan disposal.
Disposal tersebut tentunya sangat tergantung.
Pada situasi dan aspek keamanan.
Untuk korban jiwa tidak ada.
Korban yang mengalami kelukaan hanya.
KDN Gegana Polda Jawa Tengah.
Mengalami luka di kepala.
Yang diakibatkan dari dampak ledakan.
Unit kendaraan damkar juga sudah selesai.
Sambil menunggu tim dari Jibom dan Pas Gegana Mako Korbrimob.
Hadir untuk melaksanakan olah TKP dan sterilisasi.
Itu sementara yang bisa saya sampaikan sambil menunggu.
Perkembangan lebih lanjut hasil dari olah TKP.
Untuk memastikan secara komprehensif apa yang menjadi penyebab utama ledakan tersebut.
Ya, dugaan sementara informasi yang saya dapat memang.
Bom-bom sisa peninggalan Perang Dunia Kedua itu adalah bom-bom yang cukup tua.
Kemudian memiliki tingkat yang sensitivitas cukup tinggi.
Bisa dipicu oleh udara yang panas, itu bisa menjadi salah satu pemicu terjadi ledakan.
Namun demikian untuk hasil secara saintifik apa yang menjadi faktor penyebab ledakan tersebut.
Nanti dari Cibom akan mengecek sama tim dari Inafis.
Begitu sementara yang bisa saya sampaikan rekan-rekan.
Ya kalau di Mako Brimob Polda Jateng itu memang arealnya berdekatan.
Kan tetap ada pagar, kemudian di samping-samping pagar itu rumah penduduk sama rumah anggota juga.
Bagian besar yang tinggal di samping-samping asrama Brimob itu juga sebagian besar adalah
Anggota BRIMOB, kemudian Purnawirawan BRIMOB, termasuk masyarakat.
Tadi ada beberapa video beredar itu yang memperlihatkan kalau pecahan ledakan itu sampai ke rumah-rumah warga itu. Berarti.
Ada data soal kerusakannya atau belum, Pak?
Kerusakan sementara yang terdata di sini kurang lebih ada sekitar
Ada dua kendaraan roda 4, kemudian ada sekitar 11 ya.
Rumah yang mengalami kerusakan karena ada kacanya pecah, kemudian ada.
Genteng maupun plafonnya yang juga mengalami kerusakan. Ini masih kita datakan lagi.
Kategori rusaknya parah atau sedang? Lukanya.
Rusaknya tidak terlalu parah, hanya kaca-kaca aja yang mengalami kerusakan, tidak semuanya.
kalau bantuan bantuan berapa
Satu.
Dia dirawat di mana, Pak?
Di rumah sakit setempat ya.
Rumah sakit, nanti saya bacakan rumah sakitnya dulu.
Yaitu rumah sakit yang berdekatan dengan Mako Brimob Polda Jabar.
Luka di kepala.
Ya, luka di kepala.
Parah atau sedang atau gimana, Pak, kategorinya?
Kabarnya ada beberapa kali ledakan, ada total berapa ledakan, Pak, yang sudah diidentifikasi? Dugaan sementara kan tiga.
Ya.
Ledakan kecil kemudian merembet ke ledakan besar.
Seperti yang saya sampaikan tadi, kan cukup banyak.
Ya, barang bukti.
Dari sisa Perang Dunia Kedua yang diamankan atau disimpan di gudang barang bukti tersebut.
Akan butuh waktu berapa lama, Pak, untuk melakukan identifikasi terkait penyebab ledakan dan lain sebagainya?
Hari ini kalau misalnya tim sudah datang, sudah melaksanakan olah TKP bersama Inafis.
Akan diketahui secara cepat apa yang menjadi faktor penyebab utama ledakan tersebut.
pak ini artinya isi
Ini artinya isi dari gudang tersebut meledak semua atau hanya masih ada sisa-sisa?
Kita belum berani memastikan ya.
Menunggu tim dari Gegana Jibom Mako Korbrimob untuk melaksanakan olah TKP ya.
Kita masih menunggu dulu.
Pak, ini kan ada beberapa gudang ya Pak, ada gudang amunisi.
Yang dipastikan yang terbakar ya gudang.
Gedung khusus untuk penyimpanan barang bukti handak temuan dari masyarakat sisa Perang Dunia Kedua.
Tidak merembet ke.
Jadi memang standar operasional prosedur untuk penyimpanan itu harus terpisah.
Ya, karena memiliki tingkat risiko yang berbeda-beda.
Bom-bom yang sudah tua ini kan cukup rentan ya dibanding bom-bom yang dalam kategori baru.
Dia memiliki pola penyimpanan tentunya yang lebih safe dibanding bom-bom sisa Perang Dunia Kedua ini begitu.
Pak, kalau dilihat kan ledakan terjadi di pagi hari gitu, Pak. Kalau di
Lemhanas ini sepertinya masih jadi pertanyaan. Apakah ini berkaitan?
Dengan apa namanya, kelalaian gitu dalam proses penyimpanan barang bukti yang kalau dikatakan tadi kan memang sangat sensitif.
Ya, kita masih belum berani memastikan ya.
Masih menunggu tim olah TKP dari Mako Korbrimob maupun dari Inafis.
Makanya untuk memastikan apa yang menjadi penyebab utama yang memicu terjadinya ledakan terhadap berbagai macam jenis.
Bom tadi yang sudah saya sebutkan itu cukup banyak juga dan cukup besar juga dia bentuknya itu.
Oke, cukup ya rekan-rekan.
Nanti ada update lagi saya infokan lagi.
Oke, terima kasih rekan-rekan.